Warga Surabaya kini bisa kembali merasakan suasana sejuk yang memanjakan mata. Pasalnya,
Sejak masuk PPKM level 1, berbagai pelonggaran untuk tempat umum kini kembali dibuka. Salah
Satunya adalah taman-taman di Surabaya. Dari 39 taman yang dimiliki Kota Surabaya, baru 8
Taman yang saat ini kembali dibuka. Sementara taman lainnya akan dibuka bertahap sambil menunggu uji
Kelayakan Satgas COVID-19 Kota Surabaya. Sejumlah persyaratan ketat diberlakukan. Salah satunya adalah
Dengan pemberlakuan aplikasi Peduli Lindungi. Seperti Taman Flora di kawasan Bratang, Surabaya.
Di taman ini hanya 300 pengunjung yang diizinkan masuk ke dalam taman dengan durasi 30 menit berada.
Di dalam. Jam operasional juga masih dibagi menjadi dua shift, yaitu jam 6 pagi hingga jam 11 dan jam 11 siang hingga
Terkait dengan pembukaan ini, kita memang hari ini membuka 8 taman, yaitu Taman Pelangi.
Taman Harmoni, Taman Flora ini, kemudian Taman Ekspresi, Taman Prestasi, kemudian Taman Sejarah.
Dan Taman Cahaya. Jadi itu terkait dengan itu mulai beberapa hari kemarin memang kita sudah.
Mempersiapkan ya terkait dengan pembukaan taman ini, terutama terkait dengan prokesnya.
Taman Flora ini merupakan taman favorit karena dilengkapi dengan koleksi binatang rusa, burung,
Dan tanaman yang rindang. Pengunjung yang masuk taman merasa senang bisa kembali menikmati suasana hijau.
Yang asri di kota. Udah pasti seneng ya, soalnya kan kalau anak aku ini kan kalau biasanya rewel ya.
Suka kan minta lihat kayak taman gitu, terus mainan di sini udah pasti seneng. Biasanya ditutup soalnya.
Mbak. Cuman kita kalau lihatnya tiap minggu di depan aja, lihat-lihat rusa, terus ngasih makannya lewat luar.
Jadi kan kurang gimana gitu. Jadi kalau udah dibuka gini lebih senang lagi sih.
Lewat aja sih tadi, terus lihat udah dibuka, terus ya udah, terus pakai scan barcode.
Kan untung udah vaksin juga kan, makanya harus vaksin kalau masuk sini.
Senang sih kan anak-anak biasanya di rumah terus, jenuh kan, makanya bisa main ke sini ya alhamdulillah masih bisa dibuka.
Apalagi ini kan banyak hewan-hewannya buat adaptasi anak juga sih di sini.
Ada 50 petugas yang akan disiagakan untuk mengawasi taman-taman di Surabaya.
Ardia Putri, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.